Kita langsung beralih ke informasi lain, tepatnya di mancanegara.
Lebih dari satu bulan konflik kemanusiaan yang menimpa warga etnis Rohingya di Myanmar.
Gelombang pengungsi Rohingya masih terus berdatangan.
Ya, saat ini ada lebih dari 519 ribu jiwa warga etnis Rohingya yang tiba di negara Bangladesh.
Dan menempati sejumlah kamp pengungsian dengan kondisi seadanya.
Tragedi kemanusiaan di Rakhine State, Myanmar membuat ratusan ribu warga etnis Rohingya harus keluar dari negaranya.
Dan menyeberangi perbatasan menuju Bangladesh untuk mengungsi.
Kini jumlah mereka di Bangladesh terus bertambah setiap harinya.
Data dari International Committee for Rohingya Solidarity, jumlah warga etnis Rohingya hingga 11 Oktober 2017 mencapai 519.193 jiwa.
Kebanyakan dari mereka merupakan warga Rohingya yang berasal dari wilayah Sittwe dan Maungdaw, Rakhine, Myanmar.
Saat ini saya berada di salah satu kamp pengungsian yang berada di negara Bangladesh.
Ini adalah pengungsian Tangkali yang berjarak sekitar 40 km dari pusat kota Cox's Bazar.
Yang menjadi tempat utama pilihan warga Rohingya yang pindah dari Myanmar, menyeberangi Sungai Naf, dan mereka akhirnya tinggal di sini.
Bisa dilihat kondisi mereka saat ini seperti apa.
Jika dilihat di kanan kiri saya, mereka hanya tinggal di tempat seadanya yang terbuat dari topangan bambu saja.
Yang diikatkan dengan tali dan beratapkan dan juga berdindingkan terpal.
Bisa dibayangkan cuaca ataupun udara di sini.
Begitu lembab pada siang hari, tentu ini akan sangat terasa panas sekali.
Dan cuaca di kawasan Bangladesh juga sedang memasuki musim hujan.
Sehari-hari hujan di sini turun dan tentu itu akan mengakibatkan bocor di dalam tenda-tenda pengungsian mereka.
Yang bisa mengganggu aktivitas mereka di dalam tempat tinggal mereka yang sementara ini.
Dan di kamp pengungsian Tangkali ini ada tiga titik yang terdiri dari tiga bukit.
Bisa dilihat di sekeliling saya.
Begitu luas sekali.
Luasan sekitar 3 km persegi.
Di sini ada sekitar 58 ribu warga Rohingya yang tinggal.
Dan itu mereka sudah tinggal baik sebelum tanggal 25 Agustus 2017 di Rakhine State.
Dan mayoritas setelah tanggal 25 Agustus 2017 lalu, mereka akhirnya menempati kawasan ini.
Dan sekarang setiap hari terus bertambah jumlahnya dan belum diketahui apakah nantinya tempat ini akan dijadikan sebagai salah satu tempat untuk dibangunnya.
Shelter yang lebih baik ataupun lebih manusiawi untuk tempat tinggal mereka.
Tangkhali merupakan salah satu dari 12 camp yang ada di Cox's Bazar.
Kamp pengungsian Tanghali juga masuk ke dalam tiga pengungsian terbesar di Bangladesh setelah Kutupalong dan Balukhali.
Butuh waktu 2 jam lamanya untuk menuju ke kamp pengungsian ini dari pusat kota Cox's Bazar.
Semakin padatnya pengungsi dan ramainya angkutan bantuan yang datang.
Membuat jalur menuju lokasi menjadi padat dan pendistribusian.
Bantuan pun menjadi sedikit tersendat.
Albi Pratama, Cox's Bazar, Bangladesh.